Untuk mewujudkan tujuan sistem pemasyarakatan,
Lapas Waikabubak di Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Terus memberikan pendidikan kemandirian untuk warga binaan.
Dan hasilnya, sejumlah hasil perkebunan hingga bangunan restoran karya warga binaan.
Jadi daya tarik wisatawan dan mahasiswa asing untuk datang.
Percayakah Anda bahwa karya kapal pinisi yang Anda lihat ini
Merupakan hasil keterampilan dari warga binaan di Lapas Waikabubak.
Di Sumba Barat, Nusa Tenggara Timur.
Kapal pinisi yang dibuat ini kemudian dijadikan sebuah restoran.
Yang bagi warga, wisatawan, bahkan mahasiswa asing bisa untuk berkunjung.
Lapas Waikabubak memang mengubah stigma negatif penjara.
Lapas ini ingin memastikan bahwa tujuan sistem pemasyarakatan
Yaitu dengan memberikan keterampilan dan pembinaan bagi para narapidana.
Untuk bekal nantinya di masa depan.
Selain membangun restoran berbentuk kapal pinisi.
Lapas Waikabubak juga menjadikan lahan di sekitar lapas.
Sebagai lokasi perkebunan yang hasilnya bisa digunakan untuk warga binaan.
Dan sebagian dijual ke masyarakat untuk penghasilan tambahan.
Lapas Waikabubak memiliki lahan kosong sekitar 4 hektar.
Lahan inilah yang kemudian dimanfaatkan dalam pembangunan sarana asimilasi.
Dan edukasi bagi para narapidana.
Dan menjadikan ini sebagai salah satu destinasi agrowisata Sumba Barat.
Dan hasil karya warga binaan di lapas ini membuat pengunjung yang datang merasa kagum.
And the ship is so clear. Look at it. It's so beautiful. Is it a restaurant? Iya. Ya, restoran, cafe. So, mantap. Oh, wow. So, dari pihak lapas mereka berusaha untuk memaksimalkan.
Saya percaya dengan kalimat yang memanusiakan manusia.
Jadi mereka tidak hanya dikurung, tapi mereka dibawa ke dalam potensi maksimal.
Saya senang sekali bisa tadi panen sama-sama dengan teman saya Helena.
Dan juga bisa nikmatin sama-sama di situ.
Dan yang paling saya senang adalah ini adalah bagian dari campur tangan teman-teman yang ada di dalam Mapras.
Terobosan yang dilakukan oleh Lapas Waikabubak.
Tentunya dapat menjadi contoh bagi lapas lain.
Bagaimana memaksimalkan potensi yang ada dari para warga binaan.
Para warga binaan dapat menggunakan potensi tersebut untuk peningkatan taraf ekonomi mereka.